Ada usulan ya beberapa nama, di antaranya ada nama Mbak Sarah, ada Bu Rani, ada Pak Budi.
DPD DKI bisa mengusulkan kepada DPP, lalu DPP menyampaikan kepada Ketua Dewan Pembina ataupun
Ketua Umum, yaitu Pak Prabowo Subianto untuk diputuskan. Jadi kemarin saya dengar misalnya Pak
Ariza Patria, Ketua DPD DKI, menyampaikan ada usulan ya, beberapa nama, di antaranya ada nama Mbak Sarah,
Ada Bu Rani.
Ada Pak Budi Djiwandono ya, menyampaikan semacam usulan tersebut ya. Kita cek apakah secara administrasi
Nanti sudah masuk, lalu DPP menyampaikan kepada Pak Prabowo untuk diputuskan, tetapi ya tidak menutup.
Kemungkinan nama yang akan dicalonkan dari Partai Gerindra di luar dari nama-nama yang
Diusulkan oleh DPD tersebut. Semua hak prerogatifnya ada di tangan Pak Prabowo Subianto. Kami menanti.
Saja. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.